Kebun binatang kerap dianggap sebagai tempat pertolongan terakhir untuk dapat menjaga hewan liar secara lebih baik.
Namun berkaca pada sejumlah kasus terlantarnya binatang di beberapa kebun binatang di Indonesia, termasuk di Bandung kali ini, kembali memunculkan pertanyaan.
Benarkah pemeliharaan mereka di dalam kandang adalah demi penyelamatan atau konservasi satwa atau justru sebagai aksi penyiksaan binatang?
Untuk membahas premis tersebut di studio sudah hadir malam hari ini Bambang Dahono Aji, Direktur Konservasi Keanekaragaman Hayati Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Selamat malam, Pak Bambang. Malam. Baik. Kemudian melalui Skype ada juga Benvika yang merupakan Ketua Jakarta Animal Aid Network.
Selamat malam, Mas Benvika. Selamat malam, selamat malam juga Pak Bambang.
Ada Pak Bambang ya di studio. Kemudian selain itu ada di Bandung, Jawa Barat melalui sambungan telepon ada Sudaryo yang merupakan Humas Kebun Binatang Bandung.
Pak Sudaryo, selamat malam.
Selamat malam.
Baik, Pak Sudaryo, kita sudah lihat sama-sama dan tentu saja Anda juga mendengar tentang sorotan terhadap kebun binatang Bandung ini.
Bisa Anda ceritakan versi Anda, Pak, apa yang terjadi? Benarkah hewan-hewan ini tidak terurus dengan benar, terutama untuk satwa beruang madu ini, Pak?
Kalau saya lihat gambar yang itu sebenarnya saya melihat.
Itu adalah gambar yang lama yang sudah pernah ditayangkan bulan Mei 2006.
Ya, silakan Pak, lanjutkan Pak. Ya.
Itu tidak benar karena faktanya di sini itu beruang madu yang dimaksud di sana adalah sehat-sehatnya seperti biasa.
Aktivitas seperti biasa.
Saya kira itu saya katakan itu sangat-sangat merugikan kita.
Karena faktanya di sini.
Tidak seperti itu, apalagi disebut kelaparan dan sebagainya.
Saya kira tidak seperti itu.
Baik, Anda tadi menyebut bahwa itu adalah gambar, ini adalah gambar-gambar lama yang diunggah pada Mei tahun lalu, begitu Pak ya?
Anda menyanggahnya ini gambar ini tidak benar atau gambar ini benar tapi gambar lama?
Kami ingin klarifikasi. Benar, tapi kan itu yang pernah diunggah 2011. Oh, 2011.

Atau 2016? 2016.

Artinya kalau dilihat ini bahwa gambar ini adalah benar meskipun itu adalah bulan Mei.
Ini gambar ini juga menunjukkan hewan hewan ini memang terlihat sangat kurus dan seolah olah meminta makanan kepada pengunjung, Pak.
Artinya mereka kurang mendapatkan pasokan makanan?
Ya, persepsi kami itu kan yang namanya berdiri-berdiri itu kan ada perilaku.
Artinya aktif, sehat.
Tapi kalau tidak ada pengunjung, ya saya kira mereka tidak akan berdiri mengacungkan tangan.
Dan kalau mereka menyimpulkan bahwa mereka kelaparan meminta makan, memangnya manusia bisa berbicara minta makan?
Saya lapar kan tidak kan?
Itu hanya perilaku yang normal saya kira gitu Pak.
Jadi kalau misalnya ada argumen yang mereka tentu saja tidak akan meminta makan kalau memang sudah kenyang begitu, Pak?
Bukan seperti itu.
Diberi makanan sampai sebanyak apa pun dia pasti akan dimakan.
Akan tetap minta ya?
Bahwa kondisi yang disebut kurus seperti yang ada di layar televisi saat ini bagaimana, Pak?
Kalau disebut korupsi kan persepsi masing-masing berbeda.
Tapi ukuran kita kan, saya berkatakan bukan berarti kurus berarti sakit.
Atau berarti gemuk berarti sehat.
Saya ukurannya adalah sehat.
Dan kenapa saya katakan sehat?
Kemudian perilakunya normal.
Kemudian dalam kotoran, ketika membuang kotoran juga normal.
Saya kira dari ukuran saja dengan aktivitas seperti itu, saya katakan itu sehat.
Sebagai pengelola Pak, kalau kita lihat di gambar ini juga.
Seolah seperti minta makanan.
Dan di situ ada pengunjung yang memberikan makanan.
Bukankah aturannya sebenarnya melarang, Pak?
Saya di samping kandang itu besar-besar tulisan terima kasih kepada pengunjung untuk tidak memberi makan satwa.
Karena kami sudah mencukupi makannya.
Dan tentu kami mencegah.
Mencegah itu dalam arti ada kepentingan lain supaya tidak sembarang orang memberikan makan.
Saya kira sudah seperti itu.
Ada pengawasnya tidak?
Kalau sudah ada tulisan itu kan bukan berarti kemudian selesai masalah, Pak.
Artinya kan kita ya, tapi kan kami juga tidak mungkin dari mulai buka.
Dari jam 8 sampai jam 16 harus nongkrong.
Saya kira tidak.
Dan saya kira masyarakat juga.
Justru kitalah mengajak masyarakat untuk belajar bahwa ini adalah peragaan tontonan, bukan.
Satwa yang harus diberi makan.
Yang kewajiban memberi makan adalah kami.
Satu hal lagi, bahwa si beruang itu bernama Kardit itu memang sudah berusia 20 tahun, Mbak.
Artinya paling tidak sudah berbeda dengan beruang-beruang yang katakanlah oleh mereka dikatakan.
Kurus ya gitu kan.
Saya kira dari usia saya sudah.
Sudah ada perbedaan dari warna kulit, gitu kan.
Jadi maksudnya ketika badannya terlihat kurus dan seperti itu kondisinya itu karena memang sudah berusia 20 tahun begitu?
Saya kira dari segi faktor usia juga bisa jadi alasan.
Toh dari segi warna kulitnya itu sudah kelihatan gitu kan.
Saya kira seperti itu.
Jadi kami tidak benar bahwa beruang madu itu kelaparan.
Yang jelas kami sebagai pengelola punya kewajiban.
Memberikan makan dua kali sehari dengan 10 jenis makanan dari buah-buahan maupun vitamin.
Termasuk pemeriksaan kesehatan oleh dokter hewan yang tetap.
Saya ingin masih terus bertanya ke Anda Pak Sudaryo sebelum saya lanjutkan nanti ke Pak Benvika dan juga Pak Bambang ya.
Jadi Anda mengatakan ketika gambar itu bulan Mei 2016, artinya sekarang kondisi beruang itu jauh lebih
Gemuk begitu, maksudnya lebih jauh lebih.
Ya, saya kira kalau saya lihat memang sudah lebih baik gitu kan.
Lebih, sebab ukuran kita bukan gemuk, bukan ini kan ukurannya adalah sehat gitu kan.
Tapi jauh lebih besar daripada bulan Mei 2016.
Ya, masalahnya kan mereka tidak pernah datang ke sini.
Kalaupun mereka datang memotor, tidak pernah berbicara dengan pengurus.
Sering meminta makanan dari pengunjung tidak kalau sekarang, Mbak?
Kalau sekarang sering meminta makanan dari pengunjung tidak?
Ya itu kan perilaku kalau tidak ada pengunjung mengenai makanan, saya kira mereka juga tidak akan beli.
Kami sudah mencukupi memberi makan jam.
Sore jam 3.30.
Kami pikir sudah cukup itu.
Jadi sudah tidak lagi meminta makanan dari pengunjung Pak ya yang sekarang ya?
Begini, itu kan bukan.
Manusia yang harus diperintah, eh jangan, jangan makan.
Tidak, kan itu satwa.
Kan peragaan di situ gitu kan.
Cuman paling tidak bahwa kami pengelola ketika menemukan pengunjung memberikan makan, kami menegurnya.
Mohon maaf Pak, Bu, atau siapa itu tidak perlu diberi makanan.
Kami sudah mencukupi, boleh lihat itu ada tulisannya.
Itu yang kami lakukan.
Oke, Pak Sudaryo.
Saya ingin tetap memperlihatkan gambar ini.
Tolong jangan di take out terlebih dahulu gambar-gambar ini.
Baik Pak Sudaryo, kita tahan dulu ya Pak Sudaryo.
Sebentar Pak Sudaryo.
Kita lihat, saya ingin tetap bertahan di gambar ini.
Saya beralih ke Pak Bambang.
Kalau Anda melihat ini kondisinya kurus atau bagaimana? Terawat atau tidak, Pak?
Kalau kondisi yang ada ya saat ini itu adalah baik dibandingkan memang bulan Mei sebelumnya.
Kalau yang digambar ini Anda melihat kondisi yang baik atau tidak?
Sudah baik karena gerakan gerakan dia cukup bagus.
Terlihat kurus tidak ini Pak?
Tidak begitu kurus.
Memang ada satu.
Ya, sebagai seekor beruang, apakah ini sebuah kondisi yang ideal tidak?
Kalau pengamatan dari tim ya, yang kita sudah turunkan, itu memang yang kurus itu umur.
Jadi yang dikatakan tadi Pak Sur apa?
Dari pengelola tadi, Suryadi.
Sudaryo, Pak Sudaryo.
Sudaryo itu mengatakan bahwa umur beruang itu akan mempengaruhi badan.
Yang dipampangkan yang kondisi yang saat ini cukup bagus.
Dari 11 ya, 11 ekor yang ada itu hanya satu yang menjadi kondisi turun.
Tapi secara totality itu dalam kondisi baik.
Baik, saya ingin menyampaikan bahwa gambar yang kita saksikan saat ini adalah gambar hari ini.
Yang diambil atau yang direkam oleh tim liputan kami di Kebun Binatang Bandung.
Jadi kalau misalnya ini dilihat masih dalam kondisi kurus dan sekarang sudah membaik, artinya ini gambar hari ini.
Jadi kita akan nanti lihat bantahan dari Pak Sudaryo.
Saya juga nanti akan bertanya ke Pak Benvika yang merupakan Ketua Jakarta Animal Aid Network.
Sesaat lagi setelah jeda berikut ini, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Wali Kota Bandung Ridwan Kamil menanggapi beredarnya video yang mempertontonkan beruang madu di Kebun Binatang Bandung. Beruang madu yang kondisinya memprihatinkan tersebut merupakan cerminan buruknya sistem tata kelola dan manajemen di kebun binatang milik swasta itu. Ridwan Kamil akan melayangkan surat.
Madu yang kurus serta kematian gajah betina beberapa bulan lalu membuat citra kota Bandung di dunia internasional buruk. Tidak sedikit aktivis hewan dari mancanegara yang menganggap kebun binatang dikelola pemerintah kota Bandung.
Jadi saya menghimbau lewat media ini ke Ibu Menteri.
Ibu tolong, ini berkali-kali Kebun Binatang Bandung disorot karena pengelolaannya yang buruk.
Binatangnya tidak terurus sampai menjadi perhatian dunia.
Tolong dari tim kementerian turun langsung dan menertibkan.
Sesuai dengan pri kehewanan agar tidak terjadi lagi hewan-hewan yang kurus dan tidak terurus.
Seruan dari Wali Kota Bandung Ridwan Kamil kepada Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Tapi Ibu Menteri mengutus Pak Bambang. Pak Bambang bisa menjawab dari seruan yang disampaikan Ridwan Kamil.
Terima kasih Pak Wali Kota.
Ada beberapa yang perlu kita perhatikan, saran yang sangat baik.
Jadi Kementerian LHK telah melakukan mengirim tim dengan BK.
Dia kepala Balai.
Kemarin setelah ini beredar menjadi viral begitu ya?
Ya, beberapa kali ini kan permasalahan kan tahun Mei 2016.
Yang bersamaan yang.
Sudah terkonfirmasi ini Mei 2016, Pak?
Ya, 2016 sudah kita lakukan.
Di dalam waktu itu ada gajah yang mati.
Ini bersamaan dengan kurusnya beruang itu.
Langkah yang diambil waktu itu.
Anda mengkonfirmasinya, bagaimana mengkonfirmasi dan mengklarifikasi bahwa ini adalah
Karena waktu itu kita konfirmasi dalam kondisi foto yang awal.
Dengan kondisi yang saat ini kan sudah dilihat.
Anda sempat menanyakan kepada pengunggah video ini tidak?
Yang sampai menjadi disorot oleh dunia internasional ini.
Kami memang secara detail ya tidak mengatasi hal itu.
Tapi kita kan harus mengecek.
Benarkah yang dimasukkan dalam video itu sesuai dengan kondisi yang sekarang?
Ya, karena waktu 2016 yaitu Mei itu memang kondisi seperti itu.
Sorotan waktu gajah mati, terus kemudian ada juga beruang yang tidak bagus.
Itu menjadi topik harus diselesaikan LHK dan beberapa media yang harus jadi.
Itu salah satunya.
Artinya kasus yang sudah terjadi tahun lalu begitu ya.
Ketika ada Gajah Yani ya.
Ya, ini itu bersamaan dengan kondisi beruang yang ada.
Apa yang dilakukan LHK saat itu, Kementerian LHK?
Waktu itu kita memang yang menegur keras.
Menegur keras, ada peringatan satu, peringatan dua.
Kemudian di dalam peringatan ketiga, karena kita hasil mau melakukan peringatan satu, peringatan dua.
Pasti kan harus dicek dulu.
Kita sudah melakukan meminta tim, baik tim dari pusat dan BKD, termasuk himpunan Persatuan Kebun Binatang Indonesia.
apa yang mereka lakukan pak
Ini yang Apa yang mereka lakukan, Pak?
Di beliau di BKD langsung memantau terus.
Karena ada komitmen setelah kita lakukan rapat harus diperbaiki.
Alhamdulillah ada perubahan sarana prasarana sebelum gajah mati dan beruang yang kondisi.
Itu laporan dari tim yang dibentuk.
Kapan laporan terakhir dimasukkan?
Laporan terakhir ada bulan Agustus, ternyata Agustus 2016, bahwa itu kondisi sudah baik.
Sehingga tidak terjadi peringatan yang ketiga.
Kalau apabila ternyata ada perubahan pengelolaan waktu itu, pastinya akan ada peringatan ketiga dan berikutnya akan dicabut.
Ya, karena di dalam proses aturan di Permenhub 31 2012 itu mengatakan ada apabila pengelola itu tidak menjalankan peraturan yang ada, termasuk kesehatan satwa ya.
Peringatan pertama, kemudian dilakukan di 30 hari.
Peringkatan kedua di
peringatan ketiga di peringatan tiga puluh dua hari
peringatan ketiga di peringatan tiga puluh dua hari
Peringkat tiga sebelum dicabut akan dievaluasi oleh tim independen.
Nah, ini baru lakukan pencabutan.
Saat peringatan kedua, menurut Anda sudah saat laporan terakhir sudah.
Laporan terakhir bulan Agustus.
Setelah itu ditinggal saja begitu?
Ini sudah dilakukan pembinaan terus karena dalam komitmen bahwa LK ini, kepemimpinan ini secara organisasi himpunan adalah PKBSI punya tanggung jawab.
Untuk memantau anggotanya.
5 bulan ini berarti tidak menerima laporan terbaru dong dari kondisi kebun binatang Bandung ini?
Muncul karena PKSB melakukan evaluasi terus karena ini salah satu anggotanya dan dia melakukan pembinaan terus.
Dan terakhir kemarin saya tanyakan Sekjen PKSBC mengatakan kondisi sudah baik.
Kapan itu, Pak?
Baru kemarin sore saya tanyakan.
Itu setelah rame itu?
Ya rame, tapi dia mengatakan ini dipantau oleh PKBC terus.
Tim dari LHK tetap jalan ke sana.
Untuk mengecek sendiri.
untuk mengecek sendiri
Ternyata hasilnya sama.
Sudah ada hasilnya?
Sudah ada laporan.
Laporannya dalam keadaan yang dari 11 ekor.
Yang 10 dalam keadaan baik.
Yang satu keadaan memang kurus.
Tapi dalam keadaan lincah.
Saya akan beralih ke Mas Benvika.
Mas Benvika mungkin bisa Anda jelaskan.
Tadi perdebatannya begini.
Di gambar, gambarnya kelihatan kurus.
Yang disebutkan Mei
Hari ini tim dari CNN Indonesia juga mendatangi langsung.
Melihat kondisi terkini.
Ukuran satwa yang sehat dan ideal itu apakah memang benar?
Tidak hanya bisa dilihat soal kurus atau tidak kurusnya.
Memang bisa dilihat seperti itu.
Tidak menjadi patokan.
Atau gemuk, yang penting satwa itu sehat.
Itu yang pertama.
Bisa juga satwa itu kurus karena memang kalah kompetisi.
Tapi secara fisik dia itu sehat.
Ini saya coba untuk flashback dulu.
Ini merupakan sebuah rentetan ya bagi Kebun Binatang Bandung.
Terus coba untuk memperbaiki diri.
Bulan November dan Desember kami membantu Mabes Polri dan juga Balai Besar Jawa Barat untuk mengaudit Kebun Binatang Bandung.
Tapi memang cukup mencengangkan juga gitu bahwa kenyataan bahwa kebun binatang Bandung itu masih bisa dibilang belum baik ya.
Karena memang dari sisi manajemennya sampai juga saya menyampaikan beberapa hal kepada pihak pengelola.
Termasuk Pak Sudaryo. Kalau
Untuk memperbaiki beberapa manajemen.
Tapi ada upaya yang Anda lihat.
Manajemen kandang dan juga manajemen satwa.
Karena memang di bulan Desember pas kita mengaudit.
Yang jadi perhatian saya juga termasuk salah satunya adalah kandang dari beruang itu sendiri gitu.
Yang di mana kandang seukuran mungkin 4 x.
4 diameter seperti itu diisi sekitar 8 beruang.
Sebenarnya ini tidak layak gitu.
Kalau ukuran segitu itu paling tidak hanya dua ekor atau sepasang gitu ya.
Nah, belum juga ada beberapa kandang seperti kandang karantina itu memang sangat miris sekali.
Tapi ada sebagian kandang memang yang sudah mengalami perbaikan.
Misalnya beberapa kandang gajah juga sudah mulai diperbaiki dan lain sebagainya.
Bung Benvika, itu kapan Anda melakukan kajian itu?
Bahwa ini kondisinya masih belum layak, walaupun tadi Anda cerminkan sudah ada upaya dari pihak pengelola untuk lebih baik dari peristiwa ketika Gajah Yani, kasus Gajah Yani ini.
Kapan Anda melakukan kajian?
Bulan Desember ya?
Audit 1 dan audit kedua itu di bulan November dan Desember.
Oke, Anda sebutkan ini belum layak, belum baik.
Maksudnya itu mendekati ideal atau bagaimana?
Menurut saya belum sepenuhnya baik ya, karena memang dari hasil audit sendiri mungkin juga Balai Besar Jawa Barat juga mengetahui itu gitu.
Dari sisi manajemen pengelolaan juga itu masih kurang banyak kekurangan.
Tadi Anda soroti tentang kandang beruang madu ini tidak layak. Memang seperti apa yang ideal tadi? Yang
Saya juga.
Pernah menangani beruang waktu saya sendiri bekerja di suatu yayasan di Kalimantan tentang beruang.
Sebenarnya itu tidak layak kalau ukuran segitu diisi hampir 8 ekor beruang yang ada di dalamnya.
Ukurannya berapa itu yang waktu itu Anda lihat, Anda kaji?
Mungkin yang kandang yang sekarang kita lihat mungkin itu sekitar diameter 4 kali 4 meter atau 5 kali 5 meter, itu sebenarnya memang tidak layak.
Ini tadi kajian dari Bung Benvikas. Apakah Pak Sudaryo sudah tersambung lagi?
Kita akan lihat Pak Sudaryo, selamat malam Pak Sudaryo.
Ya, Pak Sudaryo, ini tadi kajian soal kandang beruang sendiri sampai saat ini belum layak, Pak.
Benarkah Pak kondisi dengan kandang 4x4, sekitar 4x4 meter, lalu kemudian diisi 8 ekor?
Ya, Pak Sudaryo.
Baik, Pak Sudaryo. Jelas Pak Sudaryo ya.
Ya, tadi ada kajian dari Jakarta Animal Aid Network begitu ya, ketuanya adalah Benvika.
Pak Benvika tadi menyebutkan melakukan kajian di Kebun Binatang Bandung ini pada bulan Desember tahun lalu begitu.
Menyebutkan bahwa kandang beruang ini tidak layak dengan ukuran sekitar 4 x 4 meter ini diisi 8 beruang.
Bagaimana Anda menanggapi ini?
Ya, saya kira begini, itu apa cara melihat atau bagaimana?
Yang jelas di kandang di depan ini ada 4 ekor.
Ini tidak ada yang 8 ekor.
Kemudian di kandang yang di belakang ada 6 ekor.
Jadi tidak ada yang 8 ekor sebenarnya. Gitu kan.
Pada bulan Desember lalu, apakah tetap seperti ini, 4 ekor juga?
Iya, dari dulu juga 4 ekor yang di kandang satu ini.
Oke, Mas Benvika, bagaimana nih data Anda dibantah ini?
Mungkin yang belakang ya, yang 6 ekor itu ya.
Ya walaupun itu diisi 4 meter, kalau ukuran segitu itu seharusnya hanya 2 ekor gitu ya.
Karena berilah keleluasaan bagi beruang.
Karena memang di alam pun beruang daerah jelajahnya juga sangat luas.
Jadi masih tidak layak menurut Anda ya?
Baik, ketidaklayakan lain yang menjadi catatan Anda apa saja? Bisa Anda sebutkan lagi.
Bisa kita tanyakan langsung ke Pak Sudaryo ini.
Ya, mungkin juga Pak Sudaryo juga.
Tahu karena memang saya keliling, yang menjadi sorotan kita pertama ya memang kandang karantina ya.
Kandang karantina itu sangat sangat tidak layak kalau bagi kami.
Pak Sudaryo, silakan Mana hewan yang Ya.

Silakanlah mereka berbicara seperti itu.
Tapi sebenarnya kami yang di kandang yang 4 ekor itu kandangnya adalah peragaan dan kandang tidurnya berukuran 18 kali 10 meter.
Silakan Pak, lanjutkan saja Pak.
Ya, jadi yang kami miliki sekarang yang dihuni oleh 4 ekor itu adalah berukuran 18 kali 10 meter.
Empat kandang alam dan di bagian peragaan terdapat pohon dan kolam air.
Gini, kalau soal itu kan kami juga melalui organisasi PKBSI dan BBKSDA itu ketika kami membuat kandang.
Konsultasi ukuran-ukuran maupun apa-apa yang harus disiapkan untuk jenis satwa seperti ini.
Saya kira itu seperti itu.
Kami juga kan mesti tetap dipantau, konsultasi dengan PKBSI, bahkan untuk dari segi teknis kandang dan sebagainya.
Pasti kami pun akan mendapat petunjuk dari pihak.
BSI atau saran.
Kebetulan Pak ini gini.
Hari Senin kemarin.
Sekretaris PKBI Bapak Tony Sumampow.
Meninjau ke Bandung.
Kandang satwa, dan terakhir.
Beruang madu ini.
Di bagian depan, sehingga itu yang terjadi.
Dan mereka menyimpulkan bahwa.
Itu sudah sehat.
Makannya normal, mereka perhatikan.
Baik Pak, tadi Anda sebutkan.
Yang diunggah sampai menjadi sorotan internasional.
Ini Anda sebut merugikan.
Kebun Binatang Bandung. Apa yang akan
Anda lakukan, Pak Sudaryo. Kami akan
Meminta jawabannya setelah jeda, Pak ya.
Kita bertahan dulu untuk satu segmen lebih lanjut.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Prime News. Kami akan segera kembali.
Pada bulan Desember tadi.
Dari Mas Benvika memberikan.
Catatan begitu ya, Mas Benvika ini merupakan ketua.
Jakarta Animal Aid Network yang juga.
Melakukan kajian tentang kondisi.
Kelayakan kebun binatang yang juga.
Menjadi kajiannya adalah Kebun Binatang Bandung.
Ada catatan catatan yang disebutkan.
Tadi mungkin bisa Anda sebutkan apa bisa.
Anda jawab atau mungkin Anda sanggah.
Bahwa masih ada ketidaklayakan.
Yang belum pas begitu.
Ini adalah publik, government.
Atau pemerintah harus memperhatikan.
Benar. Dengan adanya.
Melalui pilkada maksud saya.
Kementerian Kehutanan di pusat.
Melalui BKD setempat.
Melakukan pemeriksaan kondisi yang ada.
Dan ini sudah diturunkan tim.
Jadi mengatakan hasilnya.
Itu kondisinya baik. Saya katakan.
11, ada satu yang kurus tadi.
Namun kita tidak harus.
Tidak harus itu saja.
Sebagai pertimbangan pemerintah.
Tidak lain adalah tadi katakan.
PKSPC punya peran untuk.
Melihat kondisi anggotanya.
Kebun binatang di Bandung.
Saat ini telah dikirim tim.
Dari PKSBY, dokter hewan.
Yang betul-betul ahli dalam.
Satwa. Insya Allah dalam.
Khusus untuk melihat beruang yang disebut kurus tadi ya.
Benar nggak secara totalitas?
Apakah yang besar, yang gendut.
Yang besar itu juga dalam kondisi.
Hasilnya dirilis ke publik apa?
Nanti akan dirilis. Sekarang kan sudah.
Gimana caranya merilis ke publiknya? Akan.
Dimasukkan website LHK atau bagaimana?
Bisa terjadi nanti akan pertemuan wartawan.
Yang Konvers begitu ya.
Ini sudah terjadi waktu sebelumnya.
Yang kasus Gajah Mati.
Itu dilakukan sampai kondisi.
Sarana prasarana sudah dipenuhi.
Akhirnya government, pemerintah.
Tidak akan sampai menyabut.
Nah, kalau ini ketentuan dia sudah memenuhi.
Ini sudah keputusan tidak akan mencabut yang.
Bisa terjadi ini kan.
Nanti akan dijadikan peringatan.
masih nunggu berarti ya
Nunggu hasil ini. Tapi yang Anda sebutkan tadi sudah ada hasilnya tadi bagaimana, Pak?
Itu kan hasil dari BKSDA.
Kan kita kan belum.
Menyimpulkan.
Menyimpulkan hasil dari ahli.
Ahli ini yang akan turun.
Bisa terjadi kan antara dua.
Dalam arti satunya fisik secara totalite.
Dan satunya akan melihat.
Bagaimana sarana prasarana apa.
Betul layak, meskipun yang dikatakan.
Sekjen PKB sudah turun.
September mengatakan tidak.
Tapi ahlinya yang bicara.
Hasil inilah sebagai pertimbangan.
Pemerintah dalam hal ini.
Layak atau tidak.
Baik, saya kembali ke Pak Sudaryo.
Pak Sudaryo, kita dengar tadi.
Anda sempat menyebut bahwa.
Hal ini sangat merugikan.
Paling tidak sebagai humasnya begitu Pak.
Apa yang akan Anda lakukan terhadap
Orang yang mengunggah.
Video ini bahkan menjadi sorotan.
Sebelum kami menjawab itu.
Barangkali sedikit kami memberikan.
Yang tadi kebetulan.
Pada siang tadi.
Istri Wali Kota Bandung.
Nyonya Atalia Ridwan Kamil.
Bersama beberapa komunitas.
Datang ke kami.
Oleh Pak Ridwan Kamil.
Untuk mengecek kebenaran.
Pastinya melihat fisik.
Dan mereka sudah melihat.
Dan mereka kagum pada Rio Horst.
Perubahan fisik dan sebagainya.
Lingkungan sebenarnya sudah begitu bagus.
Kemudian catatannya juga.
Sehat. Jadi ini akan.
Saya laporkan kepada Bapak Wali Kota Bandung.
Terima kasih Pak Ibu, saya bilang. Nah, itu satu hal.
Itu hari ini datangnya Pak ya?
Pada masalah yang tadi.
Sedang dalam proses.
Yang dilaporkan oleh.
Dilaporkan kepada PKBSI.
Kepada Polda Jabar.
Dan masih dalam proses.
Dengan menayangkan lagi.
Saya kira PKBSI, kami akan meminta PKBSI.
Untuk lebih menegaskan lagi.
Apakah itu laporan?
Apakah dalam bentuk.
Menggugat dan sebagainya itu.
Kami serahkan kepada PKBSI.
Sebagai organisasi yang menaungi.
Oke, jadi Anda serahkan ke PKBSI.
Begitu ya, Pak ya.
Organisasi apa lembaga konservasi yang.
Kebun binatang seluruh Indonesia. Oke.
Pak, tadi kembali yang soal kunjungan.
Dari istri wali kota Bandung.
Bersama timnya tadi itu Anda.
Itu bisa disebut.
Sebuah klaim Anda sendiri ataukah bagaimana, Pak?
Tidak, itu fakta mereka yang
Berbicara, tidak kami meminta.
Kami hanya menanyakan bagaimana, Bu.
Dilihat oleh Ibu dari mulai.
Pintu masuk G3 sampai keliling.
Sampai di tempat.
Beruang madu itu.
Karena kami mempunyai.
Dari Wali Kota Bandung sendiri.
Ridwan Kamil yang justru sebaliknya begitu.
Yang mengatakan agar segera.
Meminta kepada Menteri.
Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Kaji Kebun Binatang Bandung ini.
Karena disebut sering kali.
Membawa nama Bandung buruk di
Internasional begitu Pak.
Saya kira begini.
Saya berterima kasih.
Apakah ini Pak Wali Kota?
Dengan sudah mengatakan.
Seperti itu hanya.
Sudah melihat langsung atau belum.
Saya menganggap bahwa wali kota belum pernah melihat.
Makanya meminta bantuan.
Nyonya Atalia untuk melihat.
Kebenaran. Artinya selama ini.
Pak Ridwan Kamil ini.
Hanya mendapat informasi dari.
Sejumlah pihak yang memang.
Menyampaikan kepada beliau. Padahal.
Kami sejak 8 bulan.
Diperintahkan, diminta oleh PKB.
Dan oleh kementerian.
Oleh Balai Besar.
Hari untuk memperbaiki.
Semua itu sudah kami lakukan.
Setelah 30 hari sampai hari ini.
Termasuk membuat kandang baru.
Lingkungan yang kami perbaiki.
Dan sebagainya. Itu.
Yang terlihat dan dilihat.
Yang disampaikan oleh Ibu.
Bahkan kami sangat senang.
Tolong sampaikan ke Pak Wali Kota.
Andai kata Bapak Wali Kota punya waktu.
Tolong tinjaulah.
Sehingga kami akan mendapat lebih masukan.
Apa yang bagaimana dari beliau.
Disidak pun siap ya Anda ya Pak ya?
Karena kalau Anda mengundang kan jelas nanti ada benah-benah beres-beres begitu.
Kami kan tempat publiknya.
Siapa saja boleh kok.
Arsitek apa, masukan dari apa.
Saya kira seperti itu kan.
Selama ini juga kami tidak pernah menolak.
Itu bahwa kenapa sih?
Kalau mereka meninjau secara sebagai pengunjung.
Kenapa tidak langsung berbicara?
Ngobrol dengan kami.
Dengan pengelola, kan tidak pernah.
Harusnya kalau mau berniat baik.
Maksudnya menegur Anda langsung begitu Pak ya?
Tegurlah kami.
Apa sih sehingga apa yang harus.
Kami lakukan, mungkin akan kami.
Baik Pak Sudaryo, saya ingin ke Mas Benvika untuk
Memberikan catatan terakhir, Mas Benvika.
Bagaimana Anda melihat
Sejauh ini evaluasi Anda.
Begitu sebagai Ketua Jakarta.
Tentang pengelolaan kebun binatang kebun binatang.
Yang ada di Indonesia ini.
Apakah memang sudah layak?
Ataukah masih ada catatan catatan penting?
Yang bisa menjadi pelajaran kita semua.
Ya, setiap kebun binatang.
Seharusnya harus memperhatikan.
Tiga hal itu untuk good management ya.
Yang pertama manajemen tentang STM.
Manajemen kandang dan juga.
Manajemen satwa. Kalau tiga hal itu.
Dilakukan, insya Allah.
Satwanya juga akan lebih sejahtera.
Baik, terima kasih Mas Benvika.
Terima kasih juga Pak Bambang Dahono.
Kita tunggu nanti bagaimana hasil.
Kajiannya ya Pak ya, yang langsung turun ke sana ya.
Pak Bambang Dahono yang merupakan Direktur Konservasi.
Keanekaragaman Hayati.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Terima kasih. Dan juga Pak Sudaryo.
Kami ucapkan terima kasih telah memberikan klarifikasi.
Kepada kami di CNN Indonesia Prime News.